Sementara itu, Kementerian Pekerjaan Umum dan Perumahan Rakyat PUPR menargetkan penambahan ruas tol sepanjang 392 km di tahun 2000.
Penambahan jumlah tol yang beroperasi di seluruh Jawa, termasuk juga Sumatera ini diharapkan bisa meningkatkan konektivitas untuk mendorong pemerataan pembangunan daerah.
Dilansir Detik Finance, data Kementerian PUPR menyebutkan terdapat 34 seksi jalan tol yang akan diresmikan di tahun 2017.
Di antaranya ruas Bekasi, Cawang, Kampung Melayu.
Seksi 1 segmen Pangkal Jati Jaka Sampurna, ruas tol Semarang Solo seksi 3, jalur tol Solo Ngawi, Kartosuro Karanganyar.
Seksi 1 Solo Mentingan dan Sragen Mantingan, juga seksi 2 Mantingan Ngawi.
Selain itu, tol Trans Sumatera pun direncanakan akan beroperasi tahun ini.
Kementerian PUPR menyebutkan bila dijumlahkan dengan capaian 2 tahun sebelumnya,
Maka jalan tol baru yang beroperasi sepanjang 500.